Eh, Mas Pur.
Baru aja Ineke mau nelfon.
Mau minta anterin ke supermarket.
Kamu katanya istirahat.
Iya, pengen istirahat di rumah.
Gue suka banget kue tar coklat.
Nyari buat pangkalan yang baru.
Pisangnya bungkus semua, Lim.
Kenapa nggak makan di sini aja, Pur?
Bukan buat gue.
Mbak Isa sama Mbak Surti nggak datang.
Kalau hari Minggu libur, Pak.
Kalau gitu nanti siang kita makan di luar yuk.
Indah ajak Bunga.
Bapak lagi pengen berdoa.
Aja.
Waktu kita masih pacaran.
Kan genditnya sama ibu.
Sama istri sendiri.
Bukan sama perempuan lain.
Kalau bapak berani genit sama perempuan lain.
Pur.
Mau minta anterin ke supermarket.
Iya, pengen istirahat di rumah, tapi sambil bikin kue.
Gue suka banget kue tar coklat.
Nggak terlalu suka sih.
Lu ngapain kemari?
Kan mak kagak bikin kue.
Tati mau pindahan hari ini boleh nggak, Mak?
Oh, seperti itu.
Yaudah lo beresin itu kamar lo.
Oh, tapi perabotannya taruh di mana, Mak?
Udah, meja sama kursi lo taruh dulu di belakang sono.
Nanti sampai rumah saya akan berunding dengan istri.
Terus saya akan menghubungi Mas Harun.
Jadi atau nggak jadi.
Saya akan kasih kabar hari ini.
Ambilin handphone emak di meja makan.
Kagak, kagak lagi sibuk kok.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Om Herman mau jemput.
Jadi mau nonton, Mak?
Jadinya bukan nonton, tapi makan.
Makan di mana, Mak?
Tat, mau pakai baju yang mana ya?
Baju yang ada aja sih, Mak.
Mas Pur, bisa minta tolong gak jemputin Cencen ke sini?
Oh gitu ya.
Ya udah dah, abang balik sekarang.
Tis, bantuin gue pindahan yuk.
Ntar nunggu ajan subuh.
Ya sekarang lah.
Tunggu Pur dulu atuh, Jak.
Semakin.
Banyak orang yang membantu sebuah pekerjaan.
Maka akan semakin ringan pekerjaannya.
Kan Mas Pur dari tadi udah bolak-balik.
Nganter Ineke sama Cencen.
Yang bener nih.
Nanti kalau kamu perlu bantuan.
Kamu tinggal telepon gue ya.
Tadi dijemput Alia, katanya main.
Itu si Pur.
Pur, ikut yuk.
Gak mau, Nia masih mau naik odong-odong.
Ya, aku nggak bisa.
Aku baru sampai di rumah Ineke.
Udah janji mau bantuin dia bikin kue tar coklat.
Kamu mau jalan sama dia?
Habis dia kasih taunya mendadak.
Sampai jumpa.